Pasca berakhirnya masa PSBB di Surabaya sejak 8 Juni lalu.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini meminta rapid test dan tes swab massal.
Dilakukan terhadap pelaku ekonomi di Surabaya.
Beberapa pelaku ekonomi yang menjadi sasaran Wali Kota Surabaya adalah
Karyawan mal, SPG, karyawan supermarket, pekerja bengkel dan pertokoan.
Guna memastikan pelaku ekonomi di Surabaya bebas COVID-19.
Risma juga mengimbau kepada warga Surabaya untuk disiplin menjalankan.
Protokol kesehatan, serta hidup sehat dan bersih jika tidak ingin sakit.
Ataupun berujung pada kematian.
Kami pemerintah Kota Surabaya mulai kemarin sudah menyiapkan protokol.
Untuk seluruh aktivitas di Surabaya.
Itu yang pertama.
Jadi tolong protokol itu diikuti dengan ketat.
Kalau kita tidak mau.
Kembali lagi.
School.
atau tidak mau dipisahkan dengan keluarga kita
Atau tidak mau dipisahkan dengan keluarga.
Rabu siang menindaklanjuti upaya pencegahan penyebaran virus corona di Surabaya.
Pada masa transisi menuju tatanan kehidupan normal baru.
Sebanyak 650 pekerja di Mall Plaza Marina Surabaya menjalani rapid test dan swab massal.
Yang dilakukan oleh Badan Intelijen Negara.
Pihak manajemen mal berkomitmen akan melakukan karantina terhadap pekerja mal.
Yang kedapatan positif COVID-19 sesuai dengan SOP dari pemerintah.
Begitu pula dengan operasional pusat perbelanjaan.
Yang akan menjalankan protokol kesehatan secara ketat.
Otomatis dari.
Pihak BIN sudah ada prosedur standar, di mana kalau ditemukan hasil yang reaktif, itu langsung akan diisolasi.
Dan itu sudah dilakukan sejak kami pertama kali mengikuti tes rapid.
Berdasarkan hasil rapid test dan tes swab yang telah dilakukan Badan Intelijen Negara.
Pertanggal 29 Mei 2020 hingga 9 Juni 2020.
Sebanyak 16.101 warga Surabaya telah mengikuti rapid test.
Di mana 2.150 orang di antaranya reaktif.
Dan setelah menjalani tes swab didapati 651 orang positif COVID-19.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.